Pandemi membuat sejumlah sektor perekonomian terdampak cukup parah.
Salah satunya adalah industri pariwisata.
Kini mulai meredanya penyebaran COVID-19.
Pemerintah kembali menggenjot sektor pariwisata agar kembali pulih.
Pada tahun 2023, Indonesia menjadi tuan rumah ASEAN Tourism Forum.
Dan Yogyakarta dipilih sebagai lokasi berlangsungnya ATF 2019.
Industri pariwisata menjadi salah satu sektor yang paling terdampak cukup parah.
Akibat pandemi COVID-19.
Dan kini dengan mulai meredanya penyebaran COVID-19,
Pemerintah kembali menggenjot sektor pariwisata agar kembali pulih.
Di tahun 2023 ini, Presiden Joko Widodo langsung mencanangkan target yang tinggi.
Untuk industri pariwisata.
Seperti yang kita ingat beberapa waktu yang lalu,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga.
Uno menyampaikan bahwa Presiden Joko Widodo memberi arahan.
Untuk mencapai target sebanyak 1,2 sampai 1,4 miliar pergerakan.
Atau perjalanan wisatawan Nusantara di tahun ini.
Dan tentu saja ini bukanlah target yang mudah untuk dicapai.
Namun dengan kampanye Di Indonesia Aja.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif mengajak kita semua.
Untuk melakukan wisata di dalam negeri aja.
Tak melulu soal Bali yang menjadi primadona destinasi wisata.
Pemerintah juga telah menetapkan 5 destinasi pariwisata super prioritas.
Yang tersebar di seluruh kawasan Nusantara.
Apa saja? Kita akan lihat bersama.
Berikut adalah 5 destinasi wisata super prioritas di Indonesia.
Ada Danau Toba di wilayah Sumatera Utara.
Kemudian Borobudur di Jawa Tengah.
Mandalika di Nusa Tenggara Barat.
Labuan Bajo di Nusa Tenggara Timur.
Dan juga Likupang di Sulawesi Utara.
Kelima destinasi ini terus dikembangkan dan juga dipromosikan oleh pemerintah.
Sejak beberapa tahun belakangan.
Dan pastinya wisata di Indonesia juga menjanjikan banyak pilihan destinasi wisata lain.
Yang menjadi favorit warga Indonesia bahkan mancanegara.
Salah satunya adalah Yogyakarta.
Dan pemirsa, Yogyakarta sendiri biasa menjadi salah satu tujuan wisatawan dalam maupun luar negeri.
Yang ingin merasakan beragam destinasi wisata.
Baik wisata alam, sejarah, budaya, kuliner, hingga berbagai produk ekonomi kreatifnya.
Untuk wisata alam, Yogyakarta memiliki Gunung Merapi dan juga Pantai Parangtritis yang sangat indah.
Bagi yang ingin berwisata budaya.
Dan juga sejarah.
Wisatawan dapat mengunjungi Keraton Yogyakarta.
Dan juga museum-museum yang berada di Yogyakarta.
Yogyakarta juga menjadi surganya kuliner.
Sejumlah tempat kuliner khas Yogyakarta.
Dengan mudah bisa ditemui di lokasi-lokasi yang strategis.
Seperti salah satunya di Jalan Malioboro.
Dan ada pula destinasi wisata religi seperti Candi Prambanan.
Yang bisa disambangi oleh para wisatawan yang sedang berkunjung ke Yogyakarta.
Namun tidak sedikit pula wisatawan yang berkunjung ke Yogyakarta.
Memilih untuk mengunjungi candi Buddha terbesar di dunia.
Yaitu Candi Borobudur.
Yogyakarta bisa dikatakan sebagai kawasan pendukung bagi Borobudur.
Yang menjadi salah satu dari 5 destinasi pariwisata super prioritas.
Dan mengingat pentingnya
Peran Yogyakarta dalam membangkitkan industri pariwisata nasional.
Pemerintah menjadikan Yogyakarta sebagai venue atau tempat digelarnya ASEAN Tourism Forum 2019.
Pada Februari tahun ini Indonesia dipercaya menjadi tuan rumah dari ASEAN Tourism Forum.
Dan pastinya Anda bertanya-tanya,
Apakah yang dimaksud dengan ASEAN Tourism Forum ini?
Dan ASEAN Tourism Forum ini merupakan forum kerjasama antara negara-negara ASEAN.
Dalam bidang pariwisata.
Untuk bisa mempromosikan kawasan ASEAN sebagai destinasi tunggal.
Dalam forum ini tidak hanya pihak negara atau pemerintah yang akan hadir.
Tetapi juga dihadiri para pelaku industri pariwisata seperti agen travel perjalanan, retailers,
Dan beberapa pihak lain yang berkaitan dengan sektor pariwisata.
Dalam ASEAN Tourism Forum nanti, selain memiliki agenda pertemuan para delegasi,
Dan perwakilan negara, ada pula agenda seperti travel exchange atau dikenal dengan Travex.
Travex ini merupakan wadah bagi para pengusaha atau pelaku industri pariwisata untuk saling
Bertemu dan melakukan transaksi. Dan pemirsa, selain sebagai ajang bertemu para pelaku industri
Pariwisata, ASEAN Tourism Forum ini juga memiliki tujuan-tujuan lain seperti mempromosikan ASEAN.
Sebagai satu kawasan daerah tujuan wisata. Lalu juga diharapkan bisa memupuk dan juga meningkatkan.
Kesadaran tentang ASEAN sebagai tujuan wisata yang kompetitif di Asia Pasifik. Kemudian juga diharapkan.
Bisa meningkatkan arus kunjungan wisatawan ke kawasan ASEAN dan juga
Gairahkan, juga meningkatkan kunjungan wisatawan antar negara-negara ASEAN. Dan yang pastinya dari ASEAN Tourism Forum ini diharapkan juga bisa mempererat kerjasama berbagai sektor industri pariwisata ASEAN.
Dan tahun ini ASEAN Tourism Forum akan digelar di Yogyakarta pada tanggal 2 hingga 5 Februari dengan tema yang diusung adalah
Wonderful Destinations. Tema ini merepresentasikan harapan utama dari sektor pariwisata dalam mengembangkan destinasi wisata utama regional dan internasional.
Indonesia juga telah dipercaya untuk menjadi tuan rumah dari ATF sebanyak 5 kali. Kalau kita lihat, yang pertama, penyelenggaraan ATF di Indonesia diselenggarakan di tahun
Tepatnya di Kota Bandung, Jawa Barat.
Kemudian 5 tahun berselang diselenggarakan di Surabaya, Jawa Timur di tahun 1996. Dan Yogyakarta menjadi tuan rumah pertama kalinya untuk ATF di tahun 2000.
Dan kemudian beralih ke Manado, Sulawesi Utara di tahun 2012. Dan juga berselang 20 tahun Yogyakarta kembali terpilih menjadi tuan rumah ATF untuk kedua kalinya, yaitu di tahun ini.
Lalu mengapa Yogyakarta kembali dipilih pemerintah menjadi lokasi berlangsungnya ASEAN Tourism Forum tahun ini? Ada sejumlah alasan.
Tentunya seperti kita ketahui bersama, Yogyakarta menjadi lokasi berlangsungnya ATF karena memiliki sejumlah destinasi wisata.
Salah satunya adalah Candi Borobudur.
Yang merupakan salah satu dari 5 destinasi pariwisata.
Jarak kota Yogyakarta dengan Candi Borobudur ini tidak terlalu jauh.
Dan meskipun secara administratif berada di luar wilayah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Namun jarak dari pusat kota Yogyakarta ke Borobudur kurang lebih hanya 40 km atau bisa ditempuh kurang dari 2 jam saja dengan kendaraan pribadi.
Lalu Yogyakarta juga dinilai memiliki akses internasional.
Dengan fasilitas yang memadai seperti Yogyakarta International Airport.
Kemudian Yogyakarta memiliki fasilitas akomodasi hotel bintang 5 yang memadai untuk bisa menjamu tamu-tamu dari luar negeri.
Yogyakarta juga memiliki ruang pameran yang memadai sekitar 850 buyers dan juga sellers pada rangkaian acara Travel Exchange atau Travex.
Dan pastinya.
Dengan melihat perkembangan di kawasan Borobudur saat ini.
ASEAN Tourism Forum atau ATF di Yogyakarta akan menarik minat buyers dari seluruh dunia.
Berikut pernyataan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Indonesia,
Bapak Sandiaga Uno saat meninjau persiapan opening ceremony Asian Tourism Forum di Yogyakarta.
Dan menariknya Jogja ini karena Jogja sekarang sudah punya kelengkapan infrastruktur yang luar biasa.
Yaitu Yogyakarta International Airport.
Hotel-hotelnya sudah tersedia.
Dan juga interkoneksi ke destinasi super prioritas Borobudur.
Dan juga destinasi yang unggulan seperti Prambanan.
ASEAN Tourism Forum pesertanya ini dari 10 negara dan plus 3, plus India dan plus Rusia.
Kita targetkan 1.500 sampai 2.000.
Kita targetkan dari peserta Travex.
Dan yang menarik, mereka nggak hanya bawa delegasinya, tapi juga pentahelixnya juga.
Komunitas bisnisnya juga dibawa.
Dan pemirsa, dengan perhelatan ASEAN Tourism Forum ini diharapkan dapat menambah jumlah lapangan kerja dan juga peluang usaha.
Sehingga kesejahteraan masyarakat akan meningkat.
Parekraf Sandiaga Uno juga memiliki data kalau industri pariwisata dapat menciptakan 6 kali lipat jumlah lapangan kerja.
Dan dengan penyelenggaraan ASEAN Tourism Forum 2023 yang akan dihelat pada 2 hingga 5 Februari ini,
Diharapkan akan banyak investasi di sektor pariwisata yang membuka peluang usaha serta lapangan kerja.
Sehingga kesejahteraan warga dapat meningkat.
Dan akan meningkatkan taraf hidup yang membuat angka kemiskinan dapat turun.